Meski sudah berulang kali disosialisasikan, masih ada saja jemaah calon haji yang membawa benda terlarang dalam barang bawaannya.
Di Asrama Haji Surabaya, seorang jamaah nekat membawa petis, sayur petai, hingga batu kerikil di dalam tasnya.
Para jamaah berdalih benda-benda tersebut dibawa untuk kelancaran ibadah haji.
Petugas bandara di Asrama Haji Sukolilo, Surabaya menemukan benda-benda tak lazim yang dibawa oleh jemaah calon haji.
Di antaranya petis, petai, hingga kerikil.
Petugas juga mendapati sejumlah jamu, sampo, sabun cair, dan benda cair lainnya yang jumlahnya melebihi batas, yakni 100 ml.
Petugas pun menyita barang-barang yang tidak boleh dibawa ini.
Salah satu calon haji yang membawa kerikil mengaku takut kesulitan mendapatkan kerikil saat lempar jumroh.
Katanya manasik itu tidak ada.
Iya, terus saya ambil di rumah. Gitu.
Panitia penyelenggara haji mengaku sudah mensosialisasikan barang bawaan yang boleh dibawa ataupun tidak.
Termasuk meyakinkan bahwa kerikil untuk lempar jumroh bisa didapat dengan mudah di Musdalifah.
Tapi kenyataannya kita lihat memang masih ada yang bawa kerikil, bawa gunting, itu masih ada kenyataannya.
Demikian. Maka saya mengharapkan bagi calon jamaah haji yang belum berangkat, ketika bawa gunting mohon ditaruh di koper besar.
Jangan di tas tenteng.
Barang-barang yang disita selanjutnya akan
Dikembalikan ke panitia penyelenggara haji daerah masing-masing.
Wida Subianto, Surabaya.